Wakil Ketua Umum Partai Golkar Bambang Soesatyo menyebut
Tak perlu ada oposisi dalam pemerintahan mendatang.
Rekonsiliasi pun bisa dilakukan salah satunya lewat silaturahmi pasca Lebaran.
Bamsoet menyebut situasi Indonesia lebih cocok menggunakan demokrasi gotong royong.
Untuk itu jadi semua pihak perlu merajut kembali hubungan pasca Pilpres 2024.
Bamsoet pun mendukung Prabowo Gibran untuk merangkul semua pihak ke pemerintahan.
Sementara itu, Ketua Umum PKB sekaligus calon Wakil Presiden Muhaimin Iskandar mengaku tidak akan menjalin komunikasi politik di momen
Pertemuan dengan siapa pun, tidak melakukan komunikasi politik dengan siapa pun, sampai benar-benar perjuangan di MK tuntas.